Eh, lo kalau ngambil penumpang lihat-lihat.
Udah, Bang Ojak, udah.
Ojek, Neng. Iya. Ada uang pas nggak? 10.000. Iya.
Ini bukannya mie ayam. Ih, ada baksonya juga kok. Pakai ayam juga? Ih, Bang Ojak bercanda ah.
Enggak lah. Ya udah, Bang Ojak ikut makan yuk. Nggak usah, makasih. Ya, aku makan sendiri dong.
Tadinya emang Bang Ojak kagak mau makan, cuman kalau ani maksa, ayo dah.
Pelan-pelan dong, Pak, kalau ngerem. Maaf, Neng. Abis Neng ngagetin Bapak sih.
Kenapa, Neng? Pak, kok uangnya nggak ada? Uluh, uluh, kenapa nanya sama saya tuh, Neng? Gimana nih? Udah aja.
Atuh minta sama ibu kamu.
Aja sorean. Ani, Ani kenapa berhenti kerja? Capek, harus nyamperin rumah klien yang jauh. Harus.
Berangkat pagi-pagi, terusnya malam. Udah capek bolak-balik, kayaknya nggak jadi beli rumah.
Babe di rumah saya. Saya teh lagi ngojek gantiin si Tisna. Ya di pangkalan atuh.
Ngapa lu ngojek?
Saya teh lagi gantiin si Tisna ngojek. Si Tisna lagi nggak enak badan, masuk angin.
Terus ini mau ke mana?
Ya ke pangkalan atuh mangkal lagi.
Gue ikut dah. Gue mau nemenin lu mangkal.
Gua pakai ginian, susah pakai helm.
Buka dulu kopiahnya. Kopiah kan tidak bisa melindungi kepala. Kalau helm bisa.
Mama inget ibu, Pa.
Mama takut ada apa-apa sama ibu.
Yaudah, Mama coba telepon deh.
Wah, ibu itu kan kalau ditelepon selalu bilangnya, "Ibu sehat, Nduk."
Nggak usah khawatir.
Ibu selalu ngajarin Mama.
Jadi orang ndak boleh bohong.
Tapi ibu sendiri bohong melulu.
Lebaran kemarin kan Mama ndak pulang kampung, Pa.
Besok lusa Papa antar ya pulang ke Jakarta.
Lu di sini, Im?
Rod, mau juga gue yang nanya, ngapa lu ngikutin si Odi kemari?
Gue mau nemenin si Odi mangkal.
Sama, gue juga.
Udah atuh udah, Ji, Beh. Sok ngobrol bareng-bareng. Sementara saya ngojek.
Ya, sebentar, Neng.
Babe, Ji, ngobrolnya baik-baik atuh ya.
Jangan bertengkar terus, jangan kayak kemarin berantem aja soal Puncak sama Ancol melulu.
Jangan bikin kita mulai berantem, Im. Soal Puncak sama Ancol. Kan lo, Im.
Lah, kok gua yang pengen ke puncak kan lu?
Pak, depan stop ya, Pak.
Pokoknya depanan lagi.

loh lu tersenyum
No, gua lagi liat no.
Suka-suka gua dong.
Silahkan duduk, Bang.
Kelihatannya serius banget.
Oh, ada yang mau datang?
Iya bang, mau ambil pesenan.
Seperti itu ya.
Ah, jadi lama banget sih.
Gue mau balik aja dah.
Bosen di sini.
Sama, gue juga bosen.
Im, gue bilangin Citra lo.
Ah, lu juga lihat.
Ntar gue bilangin Ineke lo.
Gue liatnya cuma sebentar.
Potati mau?
Emang ada lebihnya?
Potati pesen aja sama emak.
Mana dulu sih dia?
Lah, ngapa gue yang nelpon?
Gue kagak bawa HP.